Sementara itu, Menteri Koordinator Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan mengaku menyesalkan terjadinya kerusakan terumbu karang seluas 1.600 meter persegi di perairan Raja Ampat, Papua.
Akibat kandasnya kapal wisata MV Caledonian Sky pekan lalu.
Luhut juga mengaku heran mengapa kapal wisata berbendera Inggris tersebut diperbolehkan meninggalkan perairan Indonesia.
Ia menegaskan pemerintah telah membentuk tim dan sedang mempelajari kasus tersebut lebih jauh, termasuk melakukan pembahasan tentang ganti rugi.
Itu sedang kita investigasi dan kita juga sangat menyesalkan kok kapal itu sudah lepas dan sudah ada di Filipina sekarang.
Katanya dibentuk tim khusus, Pak.
Ya, kita sudah bentuk tim untuk menginvestigasi kenapa itu sampai bisa dilepas dan kenapa itu bisa sampai terjadi.
Karena itu terumbu karang salah satu yang terbaik di dunia itu.
Ya Pak, target buat tim khusus ini untuk.
Lagi dikerjakan oleh deputi saya belum tahu karena kemarin baru kita bicara hari Senin itu.

Artinya punya target, Pak?
Harus ada dapat update. Iya dong. Bagaimana solusinya?
Semua harus tangkap. Di awal ini ada tuntutan dari pemerintah nggak?
Lagi dipelajarin oleh ahli anu kita, hukum kita.